Sementara itu, Wakil Ketua DPR Fahri Hamzah mengkritisi keputusan Polda Metro Jaya melarang aksi 11 Februari 2017 atau 112.
Menurut Fahri, masyarakat jangan dilarang untuk menyampaikan pendapat asalkan tidak berbuat anarki.
Fahri menegaskan seharusnya kepolisian harus memperkuat intelijen supaya tidak ada provokator yang mengacaukan aksi.
Forum Umat Islam selaku penyelenggara aksi 112 tetap akan mengadakan kegiatan itu meski dilarang Polda Metro Jaya.
FPI menyebut aksi yang dilakukan adalah jalan sehat. Pemda itu bingung nggak ngerti arahan Polri, Kapolrinya bingung nggak ngerti arahan Presiden, Presiden nggak bicara. Ini orang bingung semua ini. Akhirnya cari cara menghibur Presiden dengan cara yang tidak-tidak. Ngelarang orang demo lah, ngelarang orang inilah. Urusannya apa? Yang dilarang itu anarki, ya. Menyatakan.
Pendapat baik secara lisan maupun tulisan dan dalam bentuk aksi adalah sah dan konstitusional.
Jadi orang bingung semua ini, ya, termasuk penegak hukumnya bingung.
Nggak boleh bingung.
Rakyat tuh biarin aja, nggak akan bikin rusuh.